Di usianya yang ke-61 tahun,
Daim tetap gigih dan bersemangat pergi ke hutan.
Di lereng Gunung Lemongan di perbatasan Kabupaten Lumajang dan Probolinggo.
Setiap pagi dalam kurun waktu 25 tahun terakhir.
Warga desa Sumber Petung, Kecamatan Ranuyoso, Kabupaten Lumajang ini.
Setia menanam dan merawat pohon pinang yang ia tanam.
Hal ini ia lakukan semata-mata demi menyelamatkan hutan dari kerusakan.
Akibat pembalakan dan kebakaran.
Daim mulai menghijaukan lereng gunung pada 19.
Saat itu lereng Gunung Lemongan kerap terjadi kebakaran.
Ketika kemarau tiba serta banjir dan tanah longsor saat musim hujan.
Kini hutan di lereng Gunung Lamongan kembali hijau.
Dan dipenuhi pohon pinang hasil jeripayah Daim.
Pohon pinang kini tumbuh subur di lahan seluas 14 hektar.
Karena kebakaran ini bukan secara kebakaran tentang alamnya.
Karena manusia yang tidak memikir tentang apa itu, memikir alamnya rusak.
Jadi jaga kalau musim kemarau.
Akhirnya tidak ada kebakaran sekarang.
Kebanjiran tidak ada sudah.
Upaya Daim menyelamatkan hutan bukan tanpa hambatan.
Ia pernah dianggap kurang waras oleh warga sekitar.
Karena setiap pagi berangkat ke hutan yang berjarak 3 km dari rumahnya.
Kini, warga justru berterima kasih kepada Daim.
Karena semua upayanya selama puluhan tahun tersebut bisa menyelamatkan hutan.
Selain itu, Daim juga memberdayakan tetangganya saat panen buah pinang tiba.

Kegigihan.
Daim pun berbuah manis.
Sejumlah penghargaan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mampu ia raih.
Dan terbaru, Daim diganjar penghargaan Kalpataru dari Presiden Joko Widodo. Nur Hadi Wicaksono,